Sementara itu, calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta dijadwalkan akan menjalani tes kesehatan dan kejiwaan pada Sabtu dan Minggu mendatang.
Dokter bersiap memeriksa fisik dan juga psikis mereka.
Senin siang, Kepala Dinas Kesehatan Angkatan Laut Laksamana Pertama Lukman Jauh memimpin rapat tabletop exercise di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo, Jakarta.
Semua anggota tim yang terlibat dalam tes kesehatan fisik dan kejiwaan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta hadir.
Tim berjumlah 180 orang, yang 80 di antaranya adalah dokter.
Kepala Rumah Sakit Mintoharjo, Kolonel Laut Dr. Wiweka mengatakan Rumah Sakit Angkatan Laut siap melakukan tes kesehatan fisik dan juga kejiwaan itu.
Tes fisik yang meliputi pemeriksaan dari ujung rambut hingga ujung kaki akan dilakukan pada Sabtu nanti.
Adapun tes kejiwaan akan diadakan pada Minggu mendatang.
Jadi nanti model pemeriksaannya head to toe.
Dari kepala sampai ujung kaki.
Kita menggunakan metode pemeriksaan fisik diagnostik dan pemeriksaan penunjang lainnya.
Kemudian ada pemeriksaan penunjang atas indikasi.
Peralatan-peralatan modern yang kami punyai akan disiapkan untuk pemeriksaan penunjang.
Seperti MRI, multi-slice CT scan, dan lain sebagainya.
Kita sudah siap untuk hal itu.